Pandemi COVID-19 yang merambah ke lebih dari 200 negara, termasuk Indonesia.
Membuat sebagian masyarakat kehilangan mata pencaharian.
Seperti halnya Fajar Triantara dan Puspitasari yang menjadi korban PHK akibat pandemi.
Pada Mei lalu, mereka mendaftar untuk mengikuti pelatihan program Kartu Prakerja.
Demi mendapat skill baru agar dapat bertahan di tengah pandemi.
Saya ingin ya banyak apa ya istilahnya mencoba untuk mengikuti gitu istilahnya.
Dengan harapan ketika nanti setelah mengikuti.
Saya punya skill baru gitu istilahnya.
Jadi saya bisa survive di selain yang saya bidangi.
Menambah wawasan ya, menambah kayak.
Kan di situ banyak pelatihan-pelatihan, ada tentang Excel atau kayak usaha.
Kayak gitu wirausaha ya menambah pelajaran juga sih.
Pemegang kartu prakerja nantinya akan mendapatkan manfaat senilai 3,5 juta rupiah.
Dengan rincian biaya pelatihan senilai Rp1 juta.
Diberikan satu kali dalam setahun yang dapat digunakan untuk membeli program pelatihan.
Di sejumlah mitra digital.
Kemudian empat kali insentif Rp600.000 yang diberikan pasca pelatihan dilakukan.
Dan 3 kali Rp50.000 sebagai manfaat survei.
Data Badan Pusat Statistik BPS mencatat.
Angkatan kerja di Indonesia tahun 2019 mencapai.

26,18 juta penduduk.
Kemudian penduduk usia kerja sebanyak 196,4 juta orang.
Pekerja sektor informal mencapai 71,7 juta orang.
Kemudian angka pengangguran terbuka sebanyak 7,05 juta penduduk.
Prediksi pengangguran karena dampak pandemi COVID.
Sebanyak 9,35 juta penduduk pada kuartal kedua.
Untuk jumlah peserta, pemerintah hanya mengalokasikan anggaran.
Bagi 5,6 juta orang.
Program Kartu Prakerja ini diharapkan dapat membantu masyarakat.
Agar dapat bangkit di tengah pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, COVID-19.
Memberikan dampak yang sangat negatif.
Bukan saja pada kesehatan manusia.
Kesehatan perekonomian kita di Indonesia.
Kuartal kedua kita sudah melihat ya pertumbuhan kita sudah minus.
Kita harapkan nanti ada perbaikan di kuartal ketiga ataupun kuartal keempat.
Tapi yang jelas sampai saat ini hingga bulan Agustus ini sudah banyak sekali orang yang kena PHK.
Perusahaan sudah mulai merumahkan karyawannya dan tentu saja sudah semakin banyak orang.
Yang akhirnya masuk ke ambang kemiskinan.
Nah, untuk itu pemerintah dan tentu saja kita semua harus bekerja keras untuk memulihkan perekonomian kita.
Dan juga menjaga agar masyarakat kita tetap sehat.
Apa-apa saja ya strategi untuk memulihkan perekonomian nasional dan juga untuk mengatasi COVID-19 ini?
Tentu yang paling bisa menjawabnya adalah seorang menteri koordinator di bidang perekonomian.
Kita sudah berada di gedung Menko Perekonomian dan ditemani oleh Menko Perekonomian kita Airlangga Hartarto.
Dan banyak sekali tanggung jawab Menko kita ini, bukan saja Menko bidang perekonomian.
Tapi juga kepala dari Komite Penanganan COVID-19 dan juga Komite untuk Pemulihan Ekonomi Nasional.
Dan juga macam macam lah yang harus mau tidak mau menjadi tanggung jawabnya.
Banyak sekali harapan yang ditujukan dan ditupukan kepada Pak Airlangga.
Kita sekarang akhir Agustus, kita lihat kuartal kedua sudah anjlok lah istilahnya perekonomian kita.
Kita harapkan kuartal ketiga ada sedikit perbaikan, tapi mungkin kalau yang laporan terakhir tidak sesuai dengan apa yang diinginkan.
Sementara keinginan kita untuk tumbuh antara 4,5 sampai 5,5%.
Mungkin bisa update sedikit Pak Erlangga.
Kira-kira kuartal ketiga ini bagaimana? Apakah kita masuk ke ambang resesi?
Dan kuartal keempat nih bagaimana?
Pertama dari segi perekonomian bahwa Indonesia ini tidak sendiri.
Jadi ada 215 negara berada dalam situasi yang mirip dengan Indonesia.
Tetapi dibanding negara lain kita turunnya itu lagging satu kuartal.
Jadi kalau China kuartal pertama dia sudah deep dive, kita masih positif.
3%.
Kemudian kita baru di kuartal kedua kita turun ke minus 5,5.
Sementara negara lain turun jauh di bawah kita.
Nah, tentu pertaruhannya antara kuartal ketiga dan kuartal keempat.
Memang di dalam APBN 2020 kita memproyeksikan antara minus 1 sampai 0,2.
Untuk tahun ini ya.
Untuk tahun ini.
Tetapi tentu kita berharap juga di kuartal ketiga kita bisa rebound.
Rebound itu artinya lebih baik dari minus 5,3.
Nah, kalau lebih baik dari minus 5,3 itu berarti kita trennya positif.
Jadi seperti sus.
Walaupun kita melihat ada beberapa sektor yang selain naik udah mulai turun lagi.
Tapi kita lihat ada beberapa sektor yang bisa menjadi faktor pengungkit.
Pertama, kebijakan Pak Presiden untuk penanganan COVID dan pemulihan ekonomi ini gas dan rem.
Jadi gasnya untuk pemulihan ekonomi, remnya untuk menyetop pandemi COVID.
Nah, kita sudah melakukan testing lebih dari 2 juta.
Dan ini cukup masif dibandingkan negara lain.
Kemudian tingkat penyembuhan kita 70%.
Ya, lebih dari rata-rata dunia ya, 68% kalau tidak salah.
Jadi dengan demikian kita udah on the right track.
Hanya case fatality rate kita masih di atas 4%.
Dan jumlah penduduk kita sangat banyak.
dan jumlah penduduk kita banyak
Sehingga tentu ini solusi.
sehingga tentu ini solusinya
Vaksin dan obat-obatan.
Nah, kebetulan obat-obatan sebagian besar sudah diproduksi secara nasional.
Vaksin kita sudah bisa meng-secure dalam tanda petik 30 juta vaksin sampai akhir tahun.
sampai akhir tahun dua ribu dua puluh satu kan mas
nah kita bicara dua ribu dua puluh
Secure supply bahan baku dan akan diproduksi oleh Bio Farma.
Sehingga tentu kita berharap bahwa di tahun depan kita sudah mulai.

Subject to keberhasilan clinical trial.
Kita harapkan ini berhasil.
Tapi pemerintah sudah mengalokasikan anggaran 5 triliun di tahun ini.
Sehingga artinya kalau ada bahan bakunya kita sudah beli bahan bakunya.
Kalau sukses kita tinggal produksi.
Tetapi kita juga melihat bahwa yang perlu divaksinasi ini banyak.
Jadi ada prioritas kita siapkan.
Nah, barusan kami mempersiapkan perpres untuk
Jadi itu kita secara legal kita siapkan.
Secara budget kita siapkan.
Secara tim teknis sedang dibuat perencanaan.
Nah, kemudian tentu di samping itu.
Dari segi perekonomian kita melihat daerah per daerah.
Mana daerah yang pertumbuhannya di bawah pertumbuhan nasional.
Contohnya Bali misalnya.
Iya, karena sangat mengandalkan pariwisata.
Dan mereka tidak punya mitigasi resiko dari pariwisata itu tidak ada di Bali.
Jadi Pak Menko pasti berbeda ya dampak terhadap perekonomian khususnya daerah ya.
Yang bagian timur dan bagian barat.
Ini bagaimana secara strategi untuk memastikan bahwa semua daerah itu tidak terlalu kena dampak perekonomian?
Kita melihatnya sekarang lebih micro ke daerah-daerah.
Karena Indonesia kan agregat dari daerah.
Jadi kita tidak hanya melihat kita minus 5,32, tetapi di mana.
Dan faktor ekonomi terbesar mana yang kita bisa push.
Nah, salah satu yang memang secara serius kita harus tangani itu adalah dampak yang terparah.
Yaitu yang terkait dengan turisme, restoran, kemudian perhubungan.
Nah, ini sayangnya ini hanya bisa didorong kalau confident daripada masyarakat itu bisa.

Dan confident itu bisa tercipta kalau kita sudah memberikan imunisasi.
Oleh karena itu pemerintah mengejar imunisasi.
Jadi vaksin ini sebenarnya sangat kunci ya.
Sangat kunci karena dia akan menyetop pandemik plus memulihkan perekonomian.
Tapi dengan adanya sekarang kuartal ketiga, nanti kuartal keempat kan kita kan PSBB istilahnya sudah lebih kita new normal lah.
Jadi kegiatan sudah mulai, perekonomian sudah, dan kita harapkan consumer confidence juga sudah semakin meningkat ya.
Tapi kuncinya saya lihat ini, penyerapan dari anggaran COVID yang hampir 700 triliun itu, Pak Airlangga.
Ini akhir bulan Agustus, kita hanya beberapa bulan lagi.
Ya, sehingga tentu kita berharap bahwa ini akan diserap lebih tinggi lagi.
Jadi kenaikannya juga cukup bagus sesudah Bapak Presiden berkali-kali mengingatkan.
Dan tentu.
Anggaran yang kita harapkan bisa diserap di kuartal ketiga ini 700 triliun.
Dan di kuartal keempat diharapkan 1.000 triliun bisa diserap.
Tapi itu bisa optimis dengan hanya 4-5 bulan lagi tinggal dalam tahun 2000.
Kami cukup optimis karena kan ada beberapa program bansos yang bisa kita tambahkan.
Seperti kemarin kita menambahkan Bapak Presiden Banpres untuk hibah UMKM, itu totalnya bisa mencapai 33 triliun.
Kemudian bansos yang tadi pagi terkait dengan subsidi gaji untuk pekerja di bawah 5 juta itu bisa 37 triliun.
Nah, kalau ini kita bisa gelontorkan lebih cepat, ditambah lagi dengan PKH dan juga prakerja dan yang lain.
Itu kami cukup optimis bahwa ini akan ada peningkatan daripada penyerapan anggaran.
Ya, PKH ini program ini Keluarga Harapan.
Yang tentu ada beberapa yang kita harus percepat, yaitu sektor kesehatan.
Kemudian tentunya terkait dengan program-programnya juga, seperti juga pengadaan vaksin dan yang lain.
Kemudian juga sektor sektor yang di anggaran rutinnya saja juga kita harus dorong.
Kemarin karena dari alokasi dan refocusing sehingga mereka harus menyesuaikan semua dari.
Dan kami juga melihat ada beberapa program-program baru, yaitu akselerasi daripada.
Program pembangunan termasuk juga padat karya. Jadi realokasi ini membutuhkan banyak sekali.
Penyesuaian dan dinamisasi dari kementerian-kementerian. Jadi KL pun perlu menyesuaikan.
Terhadap situasi COVID. Jadi animonya tinggi dan kita kan ada mekanisme untuk melakukan evaluasi.
Yang terkena dampak dan bekerja di sektor informal. Jadi yang mengikuti ini sudah tepat sasaran.
Jadi bottlenecknya lebih di kementerian, lembaga, tapi dengan daerah juga tentu saja.
Perubahan setting anggaran awal yang non COVID menjadi anggaran COVID. Nah, tentu banyak.
Sekali shifting dari program. Dan kalau di pemerintah kan shifting kan nggak bisa langsung.
Di shifting, tetapi harus ada TOR-nya, harus ada RAB-nya, kadang-kadang perlu juga persetujuan.
Dari DPR, sehingga ini yang tentu memakan waktu untuk Iya, padahal sayang sekali ini kan anggaran ini sudah tersedia.
Sejak bulan April kan ya Pak Menko. Kita harapkan betul-betul bisa terserap. Tapi kalau kita
Lihat kan mungkin yang kartu prakerja itu dari 10 triliun jadi 20 triliun kan itu. Tapi kita masih
Ada 700 triliun ini yang harus dihabiskan. Optimis ini semua bisa diserap. Saya cukup optimis karena
Kita sudah memonitor setiap KL dan setiap program dan dengan Komite PEN dan Menteri Keuangan ini.
Setiap minggu kita monitor. Iya, kuncinya adalah untuk menciptakan, mau tidak mau ya, ini sekarang dampak yang
Paling terasa bagi kebanyakan orang itu adalah kehilangan mata pencarian. Orang yang di PHK dan.
Dirumahkan, kalau tidak salah Bappenas memproyeksikan tahun depan itu bisa ada 12 jutaan ini orang.
Sebelum ada COVID saja kan masalah pengangguran dan lain sebagainya itu salah satu masalah yang.
Kita hadapi. Dengan adanya COVID ini kita lihat kan sudah ada yang memang dialokasikan misalnya kartu prakerja. Tapi ini.
Bagaimana? Sudah sejak bulan April berarti sudah gelombang kelima, harus ada evaluasi dong dari keberhasilan. Jadi kita sudah
Melakukan evaluasi sejak gelombang ketiga. Jadi dari gelombang ketiga dihentikan sementara sampai.
Hampir 2 bulan. Sekarang sudah mulai lagi gelombang kelima dan gelombang keenam. Dengan dievaluasi di
Gelombang ketiga regulasinya diperbaiki, baik itu peraturannya, PP-nya maupun Permenko-nya. Kemudian juga.
Kita tingkatkan, kemudian kapasitasnya kita naikkan. Jadi sebelumnya kita sekitar 400 ribu per minggu.
Sekarang sudah 800 ribu per minggu. Sehingga sekarang itu kita sudah menyerap sebesar 2,2 juta di gelombang.
Keempat dan kelima dari 1 sampai 5. Sehingga 2,2 juta sudah menjalankan program prakerja dan yang
Mendaftar adalah 14,2 juta. Jadi memang antara yang mendaftar dan yang masuk di dalam sistem itu.
Ya relatif sepertujuhnya. Jadi animonya cukup. Jadi animonya tinggi dan kita kan ada mekanisme untuk
Tepat sasaran. Sedangkan mereka yang formal kan kita berikan bantuan terkait dengan.
Bansos. Sehingga tentu sudah ada segmentasi segmentasi daripada mereka yang membutuhkan bantuan.
Iya, ini mungkin kita bicara angka sedikit ya, dari 10 triliun dinaikkan ke
Triliun, tapi akhir bulan Agustus ini penyerapannya kalau tidak salah kan masih sangat. Ya, penyerapannya.
Itu kan staging. Jadi mereka yang sudah ikut pelatihan baru bisa diserap. Karena kita.
Berbeda dengan bansos yang langsung dibagi, kalau ini kan ada prasyarat. Mereka ikut pelatihan, begitu.
Lolos pelatihan baru dibayarkan. Nah, memang ikut pelatihan kan sesuai dengan temponya masing-masing. Jadi sekarang.
Pelatihan, ya tentu ini berproses dalam 2-3 minggu ke depan. Dan pakai tahapan gelombang-gelombang.
Tahapannya gelombang dan itu pembayarannya kan kalau yang lain bisa dua kaligus.
Misalnya kalau gaji itu masing-masing 1,2 dua kali.
Tapi kalau ini kan 4 bulan.
Jadi satu bulannya 600 ribu.
Jadi tentu ada staggering dari penerimaan.
Mungkin kita mengingatkan kembali ya tujuan dari kartu prakerja.
Ini kan sebenarnya kan program dari awal ya.
Presiden Jokowi ingin ada bagi yang kena PHK atau yang menganggur itu memiliki skill.
Sehingga mereka bisa lebih cepat mendapatkan pekerjaan dan juga bisa mendapatkan skill yang baru.
Nah, tapi dengan adanya COVID ini, saya lihat mungkin agak berbeda.
Sehingga pelatihan pelatihan yang biasanya dilakukan tatap muka kebanyakan jadi online.
Nah, ini kan menciptakan semacam moral hazard juga.
Dan ini disorot oleh masyarakat yang mengatakan bahwa sulit ini misalnya.
Semua online dan kemudian mau tidak mau harus ada akses terhadap.
Internet, belum lagi jenis jenis pelatihannya mungkin tidak cocok.
Ini bagaimana Pak?
Jadi pertama memang Ini bagian dari evaluasi itu sendiri.
Ya, pertama memang awalnya didesain untuk upskilling dan reskilling.
Tentu dengan pelatihan tidak hanya online tetapi offline.
Nah, pelatihan offline itu kan lebih mahal.
Jadi antara range 3 sampai 7 juta.
Tetapi begitu ada COVID.
Karena memang untuk program.
Yang informal yang terkena PHK tidak ada.
Makanya program Kartu Prakerja ini di switch.
Makanya regulasinya pun dirubah.
Nah, dengan dirubah ini diharapkan jumlah yang semula satu tahun 2 juta.
Ditingkatkan menjadi 5,6 juta.
Dan dari sini diharapkan bisa menampung korban PHK selama COVID sebesar 2,1 juta.
Jadi diharapkan yang 2,1 juta ini seluruhnya tertampung di dalam program Kartu Prakerja.
Nah, tentu yang terkena PHK itu diharapkan bisa mendapatkan retraining dan reskilling.
Dan jenis pelatihan yang semula berbasis untuk digital, ini sudah kita rubah.
Atau diturunkan ke pelatihan-pelatihan yang sifatnya lebih praktis.
Nah, tentu dari pelatihan praktis ini kita berharap bahwa mereka yang terkena PHK.
Tidak hanya bisa kembali masuk lapangan kerja dengan pekerjaan yang berbeda.
Tetapi di antara mereka ada juga yang bisa menjadi wira swasta.
Nah, tentu pelatihan-pelatihan skill, apakah itu membuat kue.
Apakah itu manajemen kafe dan yang lain, banyak diberikan di dalam pelatihan.
Ada lebih dari 2.000 jenis pelatihan dan jenis-jenis tersebut sebagian besar diminati oleh mereka yang membutuhkan.
Kita ingin memberikan di grassroots.
Sehingga tentu perlu ada insentif, bukan cuma belajar.
Tetapi harus ada penopang.
Daya beli ataupun untuk kebutuhan esensial.
Nah, ini diberikan sehingga kita berharap dalam 4 bulan itu mereka bisa men-start up sesuatu.
Jadi itu yang digunanya daripada kartu prakerja.
Sebelum vaksinnya ditemukan, bagaimana kalau tidak mengganti gitu yang dana yang dialokasikan untuk prakerja ini lebih ke sebagai bagian dari bansos.
Sehingga bisa meningkatkan pendapatan.
Karena saya lihat ini banyak sekali yang
Ini kita sebut semi bansos.
Jadi kalau bansos-bansos sekarang menggunakan standar 2,4 juta.
Nah, ini sama.
Kemudian yang 1 juta itu on top.
Jadi 1 juta pelatihan, 2,4 juta semi bansos.
Nah, ini sama dengan mereka yang menerima bansos untuk hibah modal kerja maupun subsidi upah.
Jumlahnya sama-sama 2,4 juta.
Nah, kritis atau moral hazard mengenai digital dan online learning ini, bagaimana Pak Erlangga?
Apalagi ini kan dianggap menguntungkan mungkin mereka startup startup yang fokusnya memang pendidikan online dan kemudian ada gap ya.
Dalam digitalisasi ini kan penting menciptakan pasar baru.
Pasar pelatihan itu sebelum prakerja tidak ada.
Jadi kita meng-create a new market.
Yang namanya digital pelatihan.
Tapi orang sekarang biasa kalau pelatihan itu lewat YouTube kok.
Apa pun semua bisa kita pelajari lewat YouTube.
Tapi kan YouTube nggak dapat bansos.
Ya kalau mau belajar melalui YouTube tidak ada larangan.
Tetapi kan ini bagian daripada yang belajar dari YouTube kan mungkin dari segi ekonomi dan yang lain.
Relatif sudah setengah mapan.
Tetapi ini kan betul-betul kita ingin memberikan di grassroots.
Sehingga tentu perlu ada insentif bukan cuma belajar.
Tetapi harus ada penopang daya beli ataupun untuk kebutuhan esensial.
Nah, ini diberikan sehingga kita berharap dalam 4 bulan itu mereka bisa men-start up sesuatu.
Jadi itu yang digunanya daripada kartu.

Transparansi terhadap modul-modul pelatihan dan apa yang.

Kita harus berpikir digital, bukan berpikir analog.
Jadi kalau berpikir analog tentu pelatihan ya pelatihan kayak menjahit, ngelas, kemudian sekolah biasa yang ada akreditasi.
Tetapi kalau kita bicara digital kan ada evaluasi dari user.
Kemudian ada juga tentu tim expert yang mengevaluasi pendidikan.
Nah, selama ini bagaimana hasil evaluasi?
Hasil evaluasi sederhana saja.
Yang tidak diminati kan tentu tidak bisa berlangsung, dia akan gugur secara otomatis.
Sehingga ini seperti air terus mengalir, yang laku dia akan naik, yang tidak laku dia akan.
Contoh yang laku selama lima gelombang ini apa?
Ada beberapa seperti pelatihan manajemen, pelatihan.

Membuat seperti barista kopi, kemudian ada yang juga skill untuk masak dan yang lain.
Tingkat kepuasannya bisa.
Tingkat kepuasan tinggi dan juga ada skill.
Bahkan yang sangat impresif, ada yang telaten belajar coding 1 bulan.
Itu penting nih sekarang coding.
Ya, jadi artinya walaupun situasi kita buka kan kita juga masih buka slot yang untuk digital.
Diminati juga. Berarti kan ini betul-betul dan mereka langsung bisa kerja.
Perusahaan-perusahaan yang cukup bagus.
Jadi betul-betul ada transformasi, ada sukses story-nya.
Apalagi sekarang perusahaan atau bisnis industri yang naik daun itu justru digital.
Jadi tidak ada salahnya kalau fokusnya untuk reskilling terhadap yang digital.
Tapi ini kan bisa terjadi gap ya.
Tadi Pak Erlangga menyebutkan dampaknya terhadap daerah kan berbeda-beda.
Dan tergantung juga digital gap di Indonesia kan masih ada.
Ada daerah yang memang dari segi.
Konektivitasnya jauh lebih bagus.
Ini kan berarti ada bagaimana untuk daerah yang tidak terpenuhi?
Biar bagaimana tentu kita berharap bahwa tidak semua memang Indonesia memiliki smartphone.
Atau memiliki tab atau komputer ataupun koneksi.
Tapi tugas pemerintah untuk mengadakan itu.
Oleh karena itu Infokom akan mendorong agar desa-desa mempunyai internet yang sama kencengnya dengan yang di kota-kota.
Kemudian pemerintah kita sedang membahas dengan Kementerian Ristek Brin.
Bagaimana mengadakan tablet yang murah.
Misalnya 1 juta tablet yang murah menggunakan produksi dalam negeri.
Dan menggunakan chips yang memang ditujukan untuk retraining sekolah dan yang lain.
Kan tidak perlu chips yang canggih sehingga bisa ditekan ke murah.
Nah, ini semua pemerintah sedang siapkan.

Untuk sementara gapnya itu dibantu oleh.
Semacam pelatihan ataupun asistensi di kantor-kantor naker.
Sehingga mereka bisa menggunakan desktop.
Dan memang dari daftar kartu prakerja 34 provinsi semuanya ada.
Dari Aceh sampai Papua itu ada.
Kalau kita lihat mapping peminatnya paling banyak dari mana yang
Tapi tetap peminat terbanyak sesuai dengan sebaran industri itu di Jawa.
Jadi tetap Jawa Barat.

Karena itu memang basis industri.
Dan mereka yang terkena dampak daripada PHK.
Jadi transformasi industri 4.0, taruhlah tahun 2023 kita berhasil kembali ke tahap pertumbuhan yang kita inginkan.
Ini bagaimana transformasi dari segi profil Indonesia Industri 4.
Yang mana yang akan membuat Indonesia itu memiliki.
Jadi pertama kuncinya itu adalah dalam logistic system.
Karena pertama digital 4.0 itu kan sampai produksi, sampai dengan consumer.
Nah, kita persoalan utama di logistik.
Ini berkaitan dengan perizinan juga kan.
Transportasi dan pelabuhan kontainer.
Karena barang kita yang dari Jawa dan luar Jawa ini belum berimbang.

Sehingga tentu kebijakan yang diambil pemerintah adalah barang dari Jawa keluar Jawa itu kontainer.
Tapi barang dari luar Jawa ke Jawa itu bulk.
Sehingga ini ada mismatch.
Sehingga tentu kita harus mengembangkan kawasan industri atau hilirisasi di luar Jawa.
Itu satu hal.
Karena yang kedua tentu single system.
Satu atap.
Untuk perizinan maupun untuk ekspor impor.
Sehingga orang tidak key in berkali-kali.
Untuk bea cukai key in.
Untuk perdagangan kiin.
Sehingga satu kali key in semuanya.
Custom, izin, dan yang lain.
Ini sedang disiapkan oleh pemerintah.
Dalam paket perekonomian yang sekarang.
Nah, kalau itu kita lakukan maka akan lebih efisien.
Sehingga ekspor pun akan lebih gampang.
Nah, inilah yang kita ingin dorong.
Dan tentu logistik itu nanti akan lebih digital.
Karena dengan warehousing system ini sekarang yang lagi dalam tanda petik investment yang paling banyak.
Salah satunya adalah di warehousing dan logistik.
Dan ini bukan saja lebih efisien.
Tapi juga bisa mengurangi ini ya korupsi dan juga waste ya.
Atau pungli dan lain sebagainya.
Tapi kalau ke depan ini transformasi.
Kita lihat Indonesia kan potensinya selama ini sangat tergantung kepada agriculture.
Dan juga komoditas yang kita miliki.
Yang sebenarnya paling penting adalah.
Dengan jumlah penduduk yang kita miliki.
Jumlah bonus demografi.
Kuncinya itu padat karya.
Bukan semua serba digital.
Karena ini hanya sangat niche ya kalau kita lihat.
itu kan butuh orang orang yang berdiri
Memang padat karya juga didorong.
Yaitu sektor yang terkait dengan jewelry misalnya.
Ini sekarang ekspornya naik luar biasa.
Tekstil, clothing, dan footwear itu sudah pasti padat karya.
Nah, oleh karena itu pemerintah ingin merelokasi industri padat karya itu.
Dengan membuat kawasan industri yang bersaing dengan negara lain dalam tanda petik gratis.
Jadi sewanya 5 tahun nol.
Tentu operating cost mereka harus bayar.
Listrik, air, dan yang lain.
Tetapi dengan demikian kita berharap ini ada relokasi ke Indonesia.
Karena selama ini kan negara lain menawarkan hal seperti itu.
yang ada relokasi ke vietnam atau bahkan ke myanmar
Ada relokasi ke negara lain.
Tetapi sekarang dengan adanya fasilitas yang kita siapkan, diharapkan mereka akan menengok kembali Indonesia.
Karena selama ini Indonesia memang yang kita tangkap adalah industri yang capital intensive.
Seperti petrokimia, kemudian hilirisasi nikel, baja, itu seluruhnya adalah capital intensive.
Nah, sekarang kita ingin mendorong bahwa labor intensif pun masuk di kita.
Tapi berarti kita harus bersaing dong labornya dibanding dengan negara-negara tetangga. Ini bagaimana?
Karena selama ini bisa dikatakan labor kita, tenaga kerja kita tidak produktif.
Dan sementara itu juga dari segi gajinya juga kan lumayan sudah bersaing gitu.
Jadi kalau gaji secara ASEAN sudah relatif mirip-mirip.
Dengan China bahkan sedikit lebih mahal dari kita.
Nah, tentu ini Produktivitas yang kita sekarang harus kejar. Kita nggak terlalu atraktif loh, Pak Airlangga.
Kita nggak bisa mengandalkan buruh yang gajinya rendah.
Karena ini akan diambil oleh Bangladesh dan negara negara seperti Kamboja dan yang lain.
Sehingga kita harus berkompet tentang competitiveness dari segi produktivitas dan juga utilities dan logistik.
Plus kita punya domestic market.
Jadi sweetener kita tuh ada di sana.
Dan berarti produk-produk yang kita hasilkan juga harus punya nilai tambah yang lebih.
Apalagi kalau nanti dengan punya skill dan juga inilah.
Kita tidak mau kalah dengan negara negara tetangga.
Karena memang beberapa investasi, misalnya otomotif sudah mulai mau masuk ke sini. Added value dan
Termasuk dari Korea.
Kemudian juga di ekonomi terkini data center.
Ini sudah masuk juga di Jawa Barat.
Dan ini juga akan masuk di Batam.
Kemudian terkait dengan digitalisasi.
Yang lain juga sudah mulai masuk ke Indonesia.
Nah, pemerintah sedang menyiapkan program.
Dan sebetulnya pemerintah sudah menyiapkan anggaran 3,8 triliun.
Tinggal bagaimana memformulasikan programnya untuk perjalanan maupun untuk perhotelan misalnya.
Tapi ini harus dibarengi dengan ketersediaan daripada vaksin.
Hanya 2,1 juta yang belum yang resmi, yang belum teridentifikasi atau belum terverifikasi 1,3.
Jadi sebetulnya untuk yang ini seluruhnya bisa diserap oleh Kartu Prakerja.
Subject pada mereka punya tadi digital literate.
Nah, tentu ini yang menjadi challenge berikutnya.
Tetapi kan pemerintah punya kisi-kisi yang lain dengan program-program yang lain.
Sehingga tentu kita berharap bahwa sebagian besar jaring pengaman sosial itu sudah bisa menjaga.
Minimal daya beli masyarakat.
Tapi untuk naik ya ke tingkat tingkat berikutnya ini kan berarti harus ada reskilling juga.
Reskilling dan pendampingan. Ini.
Reskilling pendampingan ini bisa berkaitan dengan kartu prakerja juga bisa digunakan.
Iya, kartu prakerja kita kickers di awal.
Sehingga dengan reskilling, nah diharapkan mereka bisa masuk program inklusi keuangan.
Kita sebut program inklusi keuangan.
Nah, program-program yang ideal yang memang tadi diminati ya, selain yang digital dan lain.
Sebagainya itu apa contoh-contoh yang sekalian bisa meningkatkan daya saing tenaga kerja Indonesia?
Skillnya dan juga tadi literasinya, belum lagi misalnya berbisnis, management dan lain sebagainya.
Sebetulnya kalau kita melihat Indonesia dengan penduduk besar, yang sektor yang tidak mempunyai resilient itu adalah sektor makanan minuman.
Dan sektor makanan minuman itu bisa levelnya.
Kelurahan, kecamatan, kabupaten, provinsi, bahkan nasional.
Dan sekarang dengan digitalisasi, ini sebetulnya distribusinya bisa lebih luas.
Artinya pesan makanan bisa diantar melalui ojol.
Semua harus ada aplikasi.
Semuanya dengan aplikasi ini bisa jalan.
Jadi ada ibu-ibu di Kabupaten Bogor misalnya, dia bikin lemper yang tadinya terbatas.
Tetapi dengan network.
Dia bisa menaikkan kapasitasnya 5 kali.
Tentu ini memberikan penghasilan karena sudah bisa ditransfer pakai ojol dan pembayaran sudah bisa pakai aplikasi.
Jadi ini contoh-contoh sederhana bagaimana usaha kecil menengah itu bisa naik kelas dengan teknologi dan dengan juga grant ataupun bantuan hibah tadi.
Mudah mudahan itu bisa tercapai.
Tapi kira kira sumber utama dari growth ini, apakah kita bisa andalkan dari ya kegiatan ini, UMKM semua bisa mendapatkan.
Pertama, kita ingin kembali kepada growth dari sektor konsumsi.
Kenapa sektor investasi kita dorong?
Kita harapkan RUU Cipta Kerja.
Omnibus Law Cipta Kerja.
Ini bisa diputuskan DPR dalam masa sidang ini.
Sehingga ini adalah perubahan daripada obesitas daripada perizinan.
Iya, jadi harus ramping dengan.
Nah, kalau begini dengan efisien, ini ditunggu oleh berbagai negara.
Apalagi berbagai negara sekarang polisinya adalah China plus satu.
Artinya mereka punya fasilitas di China tapi butuh satu negara lain.
Tapi negara lain kan juga perekonomiannya pada.
Negara lain semua juga turun dan ingin menyerap.
Nah, tentu kita bersaing dengan negara lain.
Tetapi dengan adanya Omnibus Law diharapkan kita ahead daripada yang lain dalam reform di bidang perekonomian.
Tapi seharusnya kita juga mengandalkan domestic market kita, Pak Erlangga.
Rasa
Aman tergantung vaksin tadi.
Menyerap tenaga kerja di bidang pariwisata seharusnya sangat potensial kan di situ.
Pariwisata.
Karena ini sekarang yang paling anjlok.
Para wisata, restoran itu selalu menjadi first timer job.
Jadi anak muda yang masuk lapangan kerja pertama itu di sektor pariwisata dan restoran.
Sehingga memang dengan pandemi COVID ini mereka yang terpukul pertama.
nah pemerintah sedang menyiapkan program
Nah, pemerintah sedang menyiapkan program.
Dan sebetulnya pemerintah sudah menyiapkan.
dan sebetulnya pemerintah sudah menyiapkan program
dan sebetulnya pemerintah sudah menyiapkan program

Mempromosikan programnya untuk perjalanan maupun untuk perhotelan misalnya.
Tetapi ini harus dibarengi dengan ketersediaan daripada vaksin.
Karena yang sekarang sangat dirasakan adalah orang nggak ke mana-mana. Ya, betul.
Keluar rumah saja takut ya, apalagi berwisata.
Satu lagi mungkin yang selama ini cukup ya menggunakan banyak tenaga kerja itu infrastruktur kita.
Infrastruktur terus dijalankan dan pemerintah punya proyek strategis nasional.
Di mana di dalamnya ada yang buat embung, irigasi, kemudian tetap jalan tol.
Dan itu skimnya adalah proyek kerjasama antara badan usaha dengan pemerintah.
Dan ini diperkirakan.
Kita akan terus mengawal proyek tersebut.
Jadi kalau misalnya kalau sudah tahun 2024 lah kira-kira profil pekerja Indonesia yang apalagi yang sudah menikmati kartu prakerja ini nanti seperti apa?
Ya, tentu kita tidak berpretensi mereka yang sudah menerima.
Karena kita produksi mungkin dari kalau program reguler itu 2 juta sampai 3 juta.
Jadi penambahannya mungkin dari yang sekarang 5,6 itu bertambah sekitar.
Kita berharap bahwa mereka bisa menjadi fasilitator daripada digital ekonomi.
Nah, tentu setiap tahun kita butuh yang juga berkemampuan tinggi itu 500 ribu.
Nah, ini yang sedang kita buat dengan LPDP dari Kementerian Keuangan.
Sehingga kalau dulu ada program percepatan insinyur di tahun 80-an, kita akan melakukan program khusus untuk digital talent.
Sehingga dengan digital talent plus yang mereka.
Kartu Prakerja diharapkan ini bisa mendorong ekosistem daripada digital.
Pertanian karena kita merupakan negara sebenarnya harusnya mengandalkan agrobisnis kita ya.
Ini kita selama ini agak kita abaikan kan.
Pertanian kita tentu selama ini kan kita quote unquote masih tradisional.
Jadi masih melakukan persawahan dengan mekanisasi terbatas.
Bapak Presiden mengarahkan kita kembangkan food estate secara luas.
Nah, salah satu yang di reidentifikasi adalah di Kalimantan Tengah.
Di mana ini tahap pertama tahun ini kita kembangkan 33 ribu hektare.
Nah, tahun depan kita harapkan kita bisa 110 ribu hektare.
Dan berikutnya kita persiapkan 677 ribu.
Tentu pengembangan food estate di Kalimantan tidak sama dengan pengembangan rice farming di Jawa.
Sehingga tentu nanti di sana akan fully mekanisasi.
Mungkin juga untuk nyebar.
Pupuknya juga bisa pakai drone.
Dan ini kita buka untuk investor yang mau menangani food estate atau horticulture.
Dan ini kita sudah ada keberhasilan story misalnya di Lampung yang nanas ataupun pisang ataupun kopi.
Kemarin kita juga sudah coba di Bali, sudah bisa ekspor juga.
Nah, jadi kawasan industri hortikultura ini kita akan perluas.
Mungkin secara keseluruhan Pak Menko, karena ini tugas tanggung jawabnya itu paling banyak.
Merumuskan yang ratusan triliun sampai yang puluhan triliun.
Ini bagaimana selama ini?
Challenge-nya kita yang merumuskan bukan itu sampai jutaan.
Sampai yang micro.
Sampai yang 2 juta sama 10 juta.
Jadi tentu challenge-nya dalam kebijakan ini kan kita sekarang punya komite PEN.
Sehingga tentu dengan komite PEN ini.
Kita bisa mengkoordinasikan sampai ke daerah-daerah.
Sehingga ini menjadi kunci untuk pelaksanaan program ke depan.
Tapi ini bukannya tambah layer lagi.
Biasanya kalau ada masalah bikin komite, ada layer-layer lagi, ini bukannya menghambat.
Komite ini kan kita mempush KLKL.
Semua sesuai dengan tupoksinya.
Hanya sekarang kita punya gas dan rem tadi.
Kalau sebelumnya kan gas dan remnya melalui forum koordinasi.
Sehingga tentu ada apa namanya.
Bukan hambatan, tetapi ada tantangan daripada birokrasi.
Tetapi dengan sekarang kita bisa melakukan kalau perlu terobosan-terobosan.
Contohnya apa saja?
Biasanya kan kalau birokrasi ini yang justru.
Terobosan-terobosan kan banyak program yang terobosan.
Program misalnya program kartu prakerja itu terobosan.
Program bantuan presiden untuk UMKM itu terobosan.
Bantuan hibah untuk pekerja ini kan terobosan.
Dan itu kan harus disiapkan dan juga melibatkan berbagai aparat penegak hukum juga.
dan pertanggung jawabannya kan juga harus jelas
Pertanggungjawaban, akuntabilitasnya harus jelas.
Saat ini menurut Pak Erlangga bagaimana dari yang sudah diserap itu sesuai dengan tepat sasaran?
Tidak ada yang hilang begitu saja.
Ini kan semua by name, by reckoning.
Dan itu dicek melalui Dukcapil, NIK, dan yang lain.
Jadi kalau Dukcapil saja, NIK saja, tanpa rekening kan bisa pakai nama orang lain.
Tapi kalau mesti buka rekening kan harus tanda tangan sendiri.
Nah, kalau kita di prakerja ada banyak.
Dukcapil kita periksa.
Kemudian untuk mereka kan syaratnya tidak sedang bersekolah.
Terkait dengan Dapodik kita periksa juga.
Kemudian untuk perbankan KYC-nya juga dijaga.
Jadi layernya banyak.
Kuncinya adalah vaksin ini akan makan waktu.
Jadi apakah itu Januari, apakah Juni.
Dan kemudian dari jumlah volume, kemudian ketiga siapa yang akan mendapatkan duluan.
Sehingga solusi yang jangka pendek adalah menggunakan masker.
Kemudian protokol kesehatan.
Jaga jarak, cuci tangan, dan yang lain.
Jadi inilah yang harus kita dorong supaya ini menjadi new normal baru.
Ya, kira-kira kalau kita menggunakan masker, menjaga protokol kesehatan.
Apakah kita bisa resume lagi?
Kegiatan perekonomian dan sosial secara normal sebelum akhir tahun.
Ya, kuncinya adalah vaksin ini akan makan waktu.
Jadi apakah itu Januari, apakah Juni.
Dan kemudian dari jumlah volume, kemudian ketiga siapa yang akan mendapatkan duluan.
Sehingga solusi yang jangka pendek adalah menggunakan masker.
Kemudian protokol kesehatan, jaga jarak, cuci tangan, dan yang lain.
Jadi inilah yang harus kita dorong supaya ini menjadi new normal baru.
Dan pasca new normal kita tidak kembali sebelum COVID.
Sehingga semua itu kita lakukan riset.
Baik itu public policy, baik itu mengenai kesehatan, mengenai pendidikan, perekonomian, dan berbagai sektor.
Sehingga dengan demikian ini kesempatan kita untuk melakukan transformasi.
Atau istilah Pak Presiden untuk meloncat.
Ke level yang berbeda.
Dan ini memungkinkan dengan digitalisasi.
Dan digitalisasi enablernya adalah pandemi COVID.
Dengan pandemi COVID mau nggak mau kita menggunakan.
Ini akselerasi, padahal memang arahnya memang semua digitalisasi itu.
Kalau tidak salah kita bisa kembali ke growth yang biasa itu setelah 3 tahun ya.
2023. Jadi targetnya memang ini akan makan waktu 3 tahun.
Sehingga kita ada.
Sekarang ada bansos diperbanyak.
Tahun depan dilanjutkan.
Juga demikian pula budget defisit.
Kita akan terbuka.
dan kita baru kembali nanti dua ribu dua puluh tiga
Jadi dalam 3 tahun ini mau tidak mau kita kan harus melakukan bukan saja survive.
Tapi reformasi itu sendiri, Pak Erlangga.
Tadi beberapa yang disebut sebagai prioritas.
Tentu saja kesehatan sangat penting.
Apalagi kita kehilangan begitu banyak pendidikan tahun ini.
Dari segi perekonomian dan lain sebagainya.
Pak Erlangga sendiri.
Sebenarnya mindset ya.
SDM itu apakah kita bisa ubah untuk melakukan transformasi ini dalam waktu 3 tahun ketika.
Kalau kita lihat di Indonesia.
Pekerjaan.
Kita punya talenta yang cukup besar.
Terutama di sektor digital.
Kita lihat dari perusahaan-perusahaan startup.
Yang terkait dengan consumer.
Itu Indonesia salah satu paling besar di ASEAN.
Dan oleh karena itu ini adalah.
Momentum yang tepat.
Sehingga dan kita punya market luas.
Dan kita punya 150 juta penduduk yang dalam tanda petik.
At least mereka browsing dan yang lain.
Nah, ini potensi yang.

Apalagi dengan learning from home.
Orang tua pun sekarang retraining minimal untuk Zoom.
Nah, oleh karena itu potensi pengembangan teknologi digital.
Itu kalau kita lihat.
Itu ada di Indonesia ini 120 billion US dollar.
Nah, di ASEAN 150 miliar dolar.
Jadi kuenya ada.
Tinggal kita meretrain anak-anak muda kita.
Atau siapa pun yang akan belajar.
Sehingga mereka bisa masuk di dalam new wave of digital economy.
Kira-kira akan menyumbang berapa persen terhadap GDP kita?
Kita kan lihat tadi.
Sumber-sumber growth kita.
Kemudian ada industri, manufaktur dan lain sebagainya.
Ini nanti ke depan.
Kalau kita sudah lebih.
Infrastruktur digitalnya juga jauh lebih bagus.
Kira kira berapa yang kita?
Ya, kalau kita bicara.
Yang akan dikontribusikan.
Jadi lumayan signifikan.
Sekarang kan sudah given.
Kalau kita lihat.
Apa pun sekarang dilakukan lewat aplikasi.
Mau belanja, makan, pesan, apa semuanya.
Ya semuanya lah serba.
Supaya kita tidak betul-betul bisa memaksimalkan dari momentum ini.
Krisis kan katanya juga opportunity ya.
Dan supaya kita tidak kembali ke kebiasaan-kebiasaan buruk sebelumnya.
Jadi reformasi betul-betul.
Kita sebenarnya reformasi tahun 98 ini.
Tahun kemudian kita masih bicara reformasi.
Supaya lebih cepat lagi.
Pak Presiden.
Tidak hanya reform tapi transform.
Transform kan berubah.
Jadi bukan cuma pemulihan tetapi percepatan.
Nah, perubahan ini semua sektor.
Mulai dari kesehatan, pendidikan, kemudian perekonomian.
Enablernya adalah digitalisasi.
Jadi berarti networking infrastruktur kita harus dorong.
Kemudian juga DNA.
Device, network, dan aplikasi perlu murah.
Supaya tidak terjadi digital divide.
Supaya ini semua bisa kena.
Nah, keuangan juga didorong untuk inklusif keuangan.
Kemudian pembelajaran juga harus pembelajaran.
Pendidikan pun baik pendidikan yang pendidikan di pesantren maupun pendidikan umum harus level playing field.
Sehingga ini yang.
Dan sesuai dengan kebutuhan pasar.
Sesuai dengan minat dan kebutuhan pasar.
Ini yang pemerintah ingin dorong.
Sehingga lulus bukannya langsung antre cari pekerjaan, tapi langsung sudah diabsorb oleh industrinya itu sendiri.
Bisa diabsorb industri atau menciptakan.
Lapangan kerja sendiri.
Kesehatan harus jadi prioritas.
Dan ini kan nanti saya lihat juga 2-3 tahun ke depan kan fokus nanti lebih ke kesehatan.
Karena di Indonesia kenapa juga angka kematiannya itu lebih tinggi.
Jangan-jangan karena kita kesehatan kita rentan.
Ketergantungan Indonesia terhadap tembakau.
Jadi memang salah satu
Apa kita capek-capek BPJS, reformasi kesehatan kalau kita masih sangat tergantung pada tembakau?
Tembakau ini two side of a coin.
The other side, penciptaan lapangan pekerjaan di sektor agriculture.
On the other side juga penerimaan negara.
Dan di side yang lain kesehatan.
Sumber segala macam penyakit gitu.
To strike a balance itu yang kita harus kejar.
Karena katakanlah seperti industri tembakau ini.
Ya, dalam COVID ini ada juga yang menjadi katakanlah tradisional.
Tapi ini komorbid kan, ini bisa menciptakan.
Ini yang harus dijaga.
Pak Erlangga? 130.
Tentu bagi Indonesia pemasukannya cukup signifikan, terutama dari cukai.
Nah, ini yang kita juga harus cari alternatif yang lain.
Nah, tentu pengungkit ekonomi yang lain ini harus didorong.
Karena cukai satu-satunya yang dalam tanda petik penerimaannya hampir pasti.
Kalau kita bilang 130 dia tercapai.
Kalau pajak kita tentukan berapa pasti ada turun sedikit.
Nah, kalau sektor migas ya tergantung fluktuasi, ya kadang-kadang di bawah juga.
Tapi kan sekarang dengan apalagi dengan adanya COVID dan kesehatan masyarakat.
Hitung hitungannya kan juga is it worth it gitu.
Ya, kalau kita lihat kan komorbidnya.
Berbagai macam penyebab.
Nah, ini tentu yang kita perlu perhatian.
Kenapa kita tidak fokus ke komoditas yang lain yang sama saja bisa lebih menguntungkan gitu?
Makanya kita dorong ke hortikultur.
Kalau hortikultur kan nilainya nilai tinggi.
Sehingga ini yang kita harus dorong.
Pak Erlangga sendiri bagaimana menjaga kesehatan selama COVID ini?
Untuk daya tahan tubuh.
Kedua, ya tentu masih berkesempatan berolahraga.
Ketiga, ya tentu kita jaga suasana.
Nggak stres, apalagi dengan tanggung jawab yang begitu berat.
Ya itu yang kalau penyakit itu dekat dengan stres.
Jadi kita mitigasi stres supaya jauh dari penyakit.
Mungkin terakhir Pak Airlangga.
Dan ini kolaborasi, komunikasi, kerjasama selama ini dengan semua pihak.
Saya rasa dirasakan seluruh KL ini kompak.
Dan menuju kepada tujuan yang diarahkan Bapak Presiden.
Jadi saya optimis dengan tim yang ada.
Dan kita tahun 2022 harusnya sudah.
Mudah-mudahan bisa. Kalau bisa lebih cepat lagi.
Bisa lebih cepat dari sekarang.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Langsung dari kantor Menko Bidang Perekonomian.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan ya program ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube ya, Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa kita juga semua harus membantu ya untuk mengurangi angka COVID.
Dan juga supaya kita bisa hidup lebih normal lagi.
Jangan lupa pakai masker.
Sering cuci tangan.
Dan tentu saja stay safe.